Salah satu bank BUMN terbesar di Indonesia, Bank Rakyat Indonesia, ternyata masih terus saja bersaing dengan bank plat merah lainnya.
Seperti Bank Mandiri dalam pertumbuhan di tahun ini.
Kinerjanya ya di sepanjang tahun ini, tahun lalu juga masih bersaing hingga semester awal ya.
Yang mana paling dan bank mana yang paling juara mendulang laba sepanjang semester 1 2019?
Bank pemupuk laba terbesar. Saya ulas sebelengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat, saya ingin tanya sebelumnya kita lihat bahwa Anda salah satu nasabah bank mayoritas ya.
Yang sudah mendapatkan literasi keuangan pasti kita nabung di bank.
Bahkan tidak hanya menabung, kita juga menggunakannya untuk berinvestasi atau untuk cicilan pastinya ya.
Kecicilan itu kan menjadi salah satu juga sumber pendapatan perbankan hingga saat ini.
Karena belum lagi kalau ada yang fee based income itu sumber-sumber lain.
Dan kita lihat ini adalah kinerja laba Bank Nasional, kami ambil ini berdasarkan perolehan mereka hingga semester.
Jadi kami urutkan bukan berdasarkan kinerja pertumbuhan, tapi berdasarkan nilai yang berhasil mereka raup.
Persoalan pertumbuhan nanti akan lebih berbeda lagi.
Kita lihat siapa yang paling besar dan memang langganannya adalah yang lima ini ya.
Posisi kelima dengan laba terbesar di Indonesia sebesar 2,04 triliun rupiah adalah Bank Danamon, BDMN ya.
Anda salah satu pemegang sahamnya.
Kinerjanya relatif baik karena Anda tunjukkan bahwa mengalami peningkatan nyaris 18% ataupun 17,9%.
Dan mostly untuk sektor finansial, untuk perbankan pada semester awal ini cukup positif.
Karena rata-rata mereka tumbuh double digit.
Artinya apa? Artinya bahwa kinerja perbankan ini diserap oleh pasar gitu.
Jadi mereka jasa mereka dipakai, mereka juga bisa menggunakan jasa mereka untuk memutar lagi seperti apa dalam proses bisnisnya.
Dan namun pada posisi kelima bank dengan raupan laba terbesar 2 triliun lebih.
Pertumbuhannya 17,9.
Selanjutnya kita lihat pada posisi keempat dengan perolehan terbesar adalah Bank Negara Indonesia atau BNI.
Kita lihat perolehannya mencapai 6,41 triliun rupiah.
Dan pertumbuhannya ini ya menarik ya.
Pertumbuhannya hampir atau bahkan sekitar 3 kali lipat daripada yang berhasil diraup oleh Danamon ya.
BNI pertumbuhannya luar biasa, 46,7% pada semester 1.
BBNI pada posisi keempat.
Lalu kita lihat pada posisi ketiga adalah Bank Mandiri.
Bank Mandiri meraup sekitar 9,46 triliun rupiah dan pertumbuhannya juga sama ya.
Di atas Bank Danamon tapi masih sedikit di bawah BBNI yaitu sekitar 33% pertumbuhannya.
Dan ini bukan bicara mengenai NIM ya.
Jadi sebenarnya untuk menentukan seperti apa nilai keuntungan dari perbankan itu adalah namanya NIM.
Jadi itu adalah sebuah indikator bank tuh untungnya berapa.
Ini bicara mengenai laba ya.
Tapi ini juga akan sangat diperhatikan, dicermati oleh investor untuk mereka melakukan kalkulasi.
Mereka akan beli di saham yang mana gitu.
Lalu kita lihat pada posisi kedua adalah Bank BCA dengan raupan lebih dari 10 triliun rupiah.
Tapi BCA kali ini memang tidak nyaris double digit, tapi tidak terlalu besar ya.
Hanya 9,7% pertumbuhannya pada semester.
Lalu kita lihat yang berada pada posisi pertama jadi bank dengan laba terbesar sepanjang semester 1.
Ya, bank yang memang identik dengan perkreditan mikro ataupun kredit usaha kecil ini.
Berhasil meraup sekitar 13,4 triliun rupiah.
Dan pertumbuhannya double digit juga, yaitu 10,7%.
Dalam semester 1 2019.
Dan memang yang paling besar tidak masuk dengan meraup laba terbesar.
Tapi patut diperhitungkan pertumbuhannya, ini menarik sekali.
Bagaimana Bank CIMB Niaga itu merupakan, jadi walaupun tidak termasuk lima besar ya.
Tapi CIMB Niaga itu patut diperhitungkan karena Anda tahu berapa persen tumbuh dalam semester pertama.
Yaitu lebih dari 87%.

Jadi kalau misalnya labanya pada tahun lalu sekitar kita lihat di sini.
Miliar rupiah, saat ini bisa meraup hampir double ya.
Atau bahkan lebih double, lebih dari double, itu 1,38 triliun rupiah.
Kinerja sebuah korporasi tidak melulu harus mengenai raupan yang bisa mereka peroleh.
Tapi juga pertumbuhan.
Karena pertumbuhan ini akan menjadi indikator kinerja mereka.
Lalu selain juga kita akan bahas mengenai kinerja laba.
Kita akan lihat juga seseksi apa sih saham-saham dari sektor finansial ini, kita lihat bersama.
Ini adalah kinerja.
Saham Bank Nasional kita lihat ini juga kami urutkan berdasarkan nilai ataupun juga seberapa mahal harga tersebut di pasar.
Pertumbuhannya nanti akan mengiringi jumlahnya ya, kita lihat.
Pada posisi kelima adalah Bank Danamon.
Dengan harganya kita lihat saat ini ada di 5.125 per unit saham.
Dan pertumbuhannya dibandingkan periode yang sama tahun lalu itu sekitar 3.540.
Jadi dia tumbuh 44%.
Pertumbuhan ini mencerminkan apa?
Mencerminkan kepercayaan investor bahwa bank ini bisa kerja dengan tokcer.
Kemudian mereka bisa mendulang laba atau menulang laba.
Jadi sehingga kalau pegang sahamnya nggak rugi.
Karena long term, baik itu short term ataupun long term, mereka sangat memperhatikan hal tersebut.
Apalagi beberapa saham perbankan di sini adalah saham-saham big cap ya.
Yang sangat diminati oleh pemegang saham investor tepatnya.
Bukan trader yang hit and run gitu ya.
Kita lihat pada posisi keempat dengan harga 6.600 tumbuh 26,9% yaitu Bank BNI.
Lalu kita lihat selanjutnya.
Ini adalah saham Bank Nasional. Kita lihat pada posisi ketiga, BMRI tumbuh 33,9%.
hingga sekarang ada di dua belas tujuh ratus lima puluh

kemudian tiga puluh enam dua persen di delapan belas satu ratus lima puluh

Untuk Bank BCA.
Untuk BMRI sendiri menarik ya.
Karena belakangan dia juga berencana untuk melakukan stock split.
Stock split itu adalah mengurangi atau misalnya membagi dua.
Jadi misalnya saat ini harganya di 12.000.
Nantinya mereka akan stock split di 1:2.
Artinya 12.000 dibagi dua itu nanti akan sekitar hanya 6 ribuan.
Untuk apa mereka melakukan hal ini?
Untuk menjaring investor-investor kecil, retail.
Sehingga lebih terbuka lagi potensi.
Mereka untuk meraup likuiditas.
Dan mereka juga punya aksi korporasi ya.
Rencananya mereka akan beli dua unit usaha.
Ataupun membuka dua usaha di Filipina.
Akan mengakuisisi dua usaha di Filipina.
Selanjutnya pada posisi kedua adalah BBCA dengan 36,2% tadi.
Dan BBRI kembali menjadi saham perbankan paling favorit ya.
Tampaknya karena harga yang udah tinggi tetap aja dibeli gitu ya.
Tapi itu lebih murah sedikit ya dibandingkan BBCA ya.
Kemudian kita lihat bagaimana untuk.
bbri itu di sembilan belas dua ratus lima puluh
Harusnya ini kebalik ya.
Dan pertumbuhannya lebih besar untuk BBRI.
Dan artinya apa sih?
Kok ini angka kemudian logo bank.
Ini artinya memang bahwa perbankan kita masih begitu cerdas untuk memanfaatkan pasar.
Dan kita artinya tampaknya memang masih nggak bisa lepas dari perbankan.